Melakukan sosialisasi kepada masyarakat.
Konsumsi gula penduduk Indonesia mencapai 7,6 juta metrik ton per tahun.
Gue bilang, wah ini sih foto gue sih jauh dari bagus.